Menurut data Asosiasi E-Commerce Indonesia, jumlah peserta Hari Belanja Online 12.12 tahun ini mencapai lebih dari 250 platform belanja online.
Harbolnas tahun ini dibagi menjadi 2 hari, yaitu pada 11 Desember, di mana konsumen dapat berbelanja produk lokal.
Mulai dari produk fashion, makanan, hingga traveling keliling Indonesia.
Sedangkan pada puncak perayaannya, yakni 12 Desember, konsumen dapat membeli produk lokal maupun umum.
Selain promo diskon, sejumlah marketplace juga mengadakan live giveaway atau bagi-bagi hadiah pada jam-jam tertentu.
Dikutip dari detik.com, Criteo yang merupakan perusahaan perangkat lunak di bidang otomatisasi proses bisnis dan manajemen hubungan pelanggan.
Memprediksi tren belanja online.
Saat Harbolnas 12.12 akan tetap positif.
Baik untuk belanja retail, makanan, atau kebutuhan sehari-hari.
Hari Belanja Online Nasional 12.12 menjadi kegiatan tahunan yang diprakarsai bersama oleh 6 e-commerce besar di Indonesia sejak tahun 2012.
untuk tahun dua ribu dua puluh kita akan mencari pelanggan yang berbeda
CNBCindonesia.com, Asosiasi E-Commerce Indonesia optimistis transaksi di Harbolnas dapat melebihi angka 10 triliun rupiah.
Sektor UMKM termasuk di antaranya barang hobi hingga barang kebutuhan sehari-hari diprediksi akan menjadi transaksi terbanyak.
Sektor UMKM termasuk di antaranya barang hobi hingga barang kebutuhan sehari-hari diprediksi akan menjadi transaksi terbanyak di Harbolnas tahun ini.
sektor umkm termasuk di antaranya barang kebutuhan sehari hari diprediksi akan menjadi transaksi terbanyak